Syukurlah kita selamat dari kejarannya Mel.
Ini semua berkat lo, Cit.
Walaupun ya tadi jantung gue tuh mau copot tau gak.
Kan percaya sama gue.
Aduh, di grup juga sepi lagi, nggak ada kabar apa-apa dari pangeran.
Yaudah, gue coba telepon pangeran.
Duh, Rizky, jawab dong.
Angkat teleponnya, Ki.
Lo di mana sih?
Pangeran gak jawab.
Coba deh pikirin.
Kira-kira di mana tempat yang mungkin mereka datengin.
Sini maju lo pengecut.
Gak salah lo bilang gue pengecut.
Bukannya lo sama bokap lo yang pengecut.
Dan bikin orang lain menderita.
Ini urusan gue sama lo.
Gak usah bawa-bawa bokap gue.
Karena gara-gara lo Putri jadi menderita.
Lo tau kan?
Gue gak akan pernah jauhin Putri.
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
Aku
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
sampai kapanpun gue akan pernah jauhin putri
Halo Put.
Ki. Balikin HP gue, urusan kita belum selesai. Ki.
Ki, lo di mana sih, Ki? Kasih tau gue lo di.
Rizky, kalau lo gak mau ngasih tau gue lo di mana, mendingan kita gak usah kenal, Ki.
Lo mau ngomong ke dia?
Kalau sekarang kita di gedung tua di dekat kafe kita ngeband tadi, iya?
Balikin HP gue.
Siapa yang pengecut sebenarnya?
Batu bata, batu bata, balikin HP-nya ke Rifki.
Kalau lo kerja di restoran dan lo tinggal di rumahnya Pak Regar?